Harus bertanggung jawab kepada statutanya masing-masing. Tapi apa pun ceritanya, Indonesia udah menang. 87 emas, 80 perak, 190. Artinya nggak komplain-komplain lagi nih? Komplainnya bukan ini.
Komplainnya adalah evaluasi supaya SEA Games berikutnya jangan seperti ini.
Apalagi SEA Games berikutnya itu di Thailand.
Jadi kita harus memastikan semua regulasinya mulai dari naturalisasi.
Mulai dari kejadian-kejadian seperti ini.
Maupun mungkin ketidakadilan yang harus diambil tindakan melalui kontrol dari Internasional Federasi.